Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menerapkan kebijakan pengendalian jumlah kendaraan bermotor.
Untuk menurunkan tingkat polusi udara.
Dalam waktu dekat, pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan mulai mensosialisasikan.
Perluasan ganjil genap bagi mobil dan juga sepeda motor.
Sosialisasi perluasan ganjil genap bagi motor dan juga mobil direncanakan akan dimulai.
Pada minggu pertama bulan Agustus 2019.
Selain memperluas kebijakan ganjil genap bagi mobil dan juga motor,
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menerapkan aturan larangan beroperasi.
Bagi kendaraan umum yang berusia 10 tahun ke atas.
Namun larangan kendaraan berusia 10 tahun lebih.
Untuk kendaraan pribadi ini masih dalam kajian.
Pemerintah provinsi juga akan menerapkan electronic road pricing.
Dan menaikkan tarif parkir di ruas jalan yang memiliki kepadatan tinggi.
Meski belum memiliki aturan khusus.
Pemerintah berencana mengalihkan angkutan berbasis motor ke listrik.
Sementara itu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini
Sedang melakukan uji coba bus listrik untuk menggantikan transportasi umum.
Motor di ibu kota.
Pemerintah DKI Jakarta berencana menggunakan transportasi umum berbasis listrik.
Hal tersebut sebagai salah satu upaya mengurangi gas buang kendaraan bermotor.
Yang dapat menyebabkan polusi udara.
Saat ini penggunaan bus listrik di DKI Jakarta sedang dalam masa uji coba.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memastikan.
Selain mempersiapkan transportasi umum berbasis listrik,
Pihaknya juga akan menambahkan fasilitas bagi pejalan kaki.
Pertama.
Arah ke depan, kita akan mendorong lebih banyak lagi dari masyarakat.
Untuk menggunakan kendaraan umum massal.
Arahnya ke depan ke sana.
Karena itu ekspansi kendaraan massal itu akan dilakukan secara masif.
Kemudian kita juga akan mendorong penggunaan kendaraan-kendaraan bebas emisi.
Dan itu mulai dari sepeda sampai kendaraan.
Nanti kita akan memfasilitasi penambahan jalur-jalur untuk pejalan kaki yang lebih banyak.
Sementara itu, pengamat transportasi Joko Setijowarno mengatakan, pengoperasian kendaraan berbasis listrik bukan tanpa kelemahan.
Operasional kendaraan listrik membutuhkan penyediaan sumber daya listrik yang lebih banyak sebagai konsekuensi jika berkurangnya konsumsi bahan bakar. Kalau DKI ini kan mereka punya kemampuan fiskalnya.
Mampu hanya DKI. Nah, sementara daerah perlu bantuan dari pusat. Nah, di DKI memang sudah ada untuk bis listrik ini. Setahu kami mereka masih sedang uji coba, tapi tidak di kawasan yang sudah komersial, tapi katanya di kawasan-kawasan perumahan dulu. Nah, kami juga akan melihat nanti hasilnya seperti apa sehingga nanti bisa digunakan seandainya nanti dioperasikan di daerah-daerah.
Karena sebentar lagi Presiden akan mengeluarkan peraturan presiden berkenaan dengan bis listrik ini.
Hingga saat ini Indonesia masih belum memiliki aturan khusus terkait operasi maupun pajak kendaraan berbasis listrik.
Selain itu, pemerintah juga harus memastikan penyediaan tempat pengisian daya sebelum kendaraan listrik benar-benar beroperasi di Indonesia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Ya, desakan dari banyak pihak tentang buruknya kualitas udara di ibu kota direspon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dengan mengeluarkan instruksi gubernur untuk mengatasi polusi.
Nah, memang ada beberapa bentuk kebijakan yang dikeluarkan ataupun instruksi misalnya dengan mengurangi kendaraan umum yang kemudian harus dibatasi usia 10 tahun.
Dan juga kemudian kita tahu ada tarif parkir yang rencananya akan segera dinaikkan dan lain sebagainya.
Nah, pertanyaannya sekarang adalah sudah tepatkah jurus Anies untuk atasi polusi di DKI Jakarta?
Nah, bagaimana kemudian penerapan instruksi gubernur tersebut agar mendapatkan hasil yang maksimal?
Kita akan coba bedah malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sudah ada Pak Yayat Supriyatna, pengamat tata kota dari Universitas Trisakti.
Pak Yayat, selamat malam.
Terima kasih Pak Yayat sudah hadir di studio malam hari ini.
Dan kami juga masih menghubungi Dwi Sawung, manajer kampanye perkotaan dan juga energi dari Walhi.
Mas Sawung, selamat malam.
Selamat malam, Mas Ren.
Dan kami juga tadi sudah berusaha untuk menghubungi dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Namun sampai dengan program ini tayang tidak ada respon dan juga kabar.
Sebelum saya akan ke Mas Sawung nanti yang juga akan mendengarkan diskusi kami di studio, Pak Yayat.
Kita coba lihat dulu ya Pak ya.
Apa kemudian isi instruksi gubernur, instruksinya Pak Anies Baswedan untuk bisa mengurangi polusi di ibu kota?
Karena pekan ini, 2 pekan terakhir.
Cukup ramai sekali kita semua publik menyoroti soal polusi udara.
Entah baru sadar atau bagaimana ya.
Karena kemudian ini sangat ramai diperbincangkan.
Kita bisa tampilkan mungkin bagaimana kemudian instruksi isi dari instruksi Gubernur Anies.
Ini dia Pak Yayat.
Mas Sawung silahkan juga didengarkan.
Ini tidak ada angkutan umum berusia di atas 10 tahun pada tahun 2020.
Perluasan kebijakan ganjil genap.
Tidak ada kendaraan pribadi berusia di atas 10 tahun pada tahun 2020.
Ini juga disoroti sebetulnya.
Perluasan jangkauan transportasi umum.
Dan fasilitas pejalan kaki.
Dan kita lihat lagi kemudian.
Apalagi langkah-langkah yang diambil oleh Gubernur Anies.
Perketat pengendalian sumber penghasil polutan.
Tidak bergerak khususnya cerobong industri aktif.
Optimalisasi penghijauan sarana dan juga prasarana publik.
Dan peralihan ke energi terbarukan.
Dan juga kurangi ketergantungan bahan bakar fosil.
Saya ke Pak Yayat langsung kalau begitu.
Adakah yang baru Pak Yayat dari kebijakan dan juga poin-poin instruksi tadi itu?
Bisa mengurangi polusi paling tidak.
Sebetulnya ini harusnya sudah lama kita lakukan.
Tahun 2005 kita punya program Langit Biru.
Artinya Kementerian Lingkungan Hidup itu menerapkan program Langit Biru.
Untuk mengurangi persoalan polusi udara di semua kota-kota.
Nah, pertanyaannya sekarang langit birunya hilang.
Mungkin dengan langit yang baru.
Nah, apa yang dilakukan oleh Pak Anies sekarang ini?
Pertama kita apresiasi lah langkah yang akan dilakukan.
Tapi pertanyaannya kapan itu akan ditindaklanjuti?
Karena kita nunggu.
Aksi yang cepat.
Nah, ini harus diakui.
Polusi tinggi karena persoalan kemarau.
Ya, mungkin kita berharap kalau ada hujan turun.
Bisa lah mereduksi sedikit.
Atau ada hujan buatan.
Tapi pertanyaannya, masalahnya tidak selesaikan.
Bagaimana mengurangi polusi dari angkutan.
Yang usianya memang sudah cukup tua.
Nah, sekarang kan sebetulnya kerjasama itu sudah dibuka.
Ataupun dengan Kopaja maupun Metro Mini.
Tapi skema kerjasamanya belum masuk.
Karena memang harus diakui selama ini.
Angkutan kita udah cukup di atas 10 tahun semua ya.
Bahkan ada yang 20 tahun.
Nah, langkah-langkah itulah yang harus dibuat.
Langkah pertama nih.
Kalau 2020 berarti kan tinggal setahun lagi.
Bagaimana mempertemukan kembali dengan para pengelola angkutan umum kita.
Khususnya Metro Mini dengan beberapa tahun terakhir.
Artinya ini bukan hal yang baru sebetulnya.
Sebetulnya tahun lalu sudah dicoba waktu zamannya Pak Ahok, dulu Pak Jokowi.
Tetapi tidak ketemu.
Bagaimana mekanisme kerjasama itu dilakukan.
Memang ada yang sudah dilakukan.
Seperti Kopaja sudah mengupgrade ya kendaraannya menjadi lebih baik.
Kemudian menggunakan AC.
Dan yang paling penting adalah kondisi mesinnya ya.
Kita Euro 4 tuh mesti kita penuhi lah kan.
Yang menarik yang harusnya kita singgung itu adalah persoalan emisinya ya.
Itu udah lama itu.
Bahkan dulu pada zaman zaman gubernur sebelumnya.
Kepada ditempel di mobil yang tidak punya stiker itu dilarang masuk gedung pemerintah.
Kan sudah ada perdanya kalau tidak salah ya Pak ya.
Ada kewajiban untuk itu.
Perda tentang transportasi.
Bahkan untuk masuk mal dan nah.
Ini alangkah bagusnya nanti dikombinasikan dengan kebijakan genap ganjil.
Sekarang kan genap ganjil akan dilakukan.
Pertanyaannya, wilayah mana yang terkena?
Itu harus diperjelas.
Apakah durasi waktunya sama nggak?
Baik Pak ya.
Kalau kemudian kita mengambil contoh ketika perluasan ganjil genap di ibu kota ketika Asian Games.
Dengan luas yang dengan wilayah yang sama.
Dan waktu yang sama.
Apakah itu sebetulnya cukup mengurangi, bisa membantu untuk kita mengurangi polusi di ibu kota?
Nah, begini yang menarik Asian Games itu ada indikator harus tidak boleh merah.
Ya kan tidak kuning lah.
Karena atau bahkan turun lebih itu.
Jangan sampai kita bertanding.
Dengan kondisi udara yang buruk.
Nah, yang menarik ketika Asian Games itu durasi genap ganjilnya hampir 15 jam.
Luasannya juga cukup ketat.
Pengendaliannya juga ketat.
Mulai dari pinggiran sudah dibatasi.
Genap ganjil di tol-tol itu kan.
Nah, sekarang kan berubah.
Nah, yang menjadi masalah memang pada waktu pembatasan itu diberlakukan.
Masyarakat bisa menerima karena ini.
Nah, sekarang kalau misalnya karena polusi udara yang sudah parah ini.
Apakah masyarakat bisa menerima tidak?
Implikasinya secara ekonomi.
Yang kedua kan, Ingub ini selamanya atau hanya semacam musim kemarau saja.
Karena banyak sekali sorotan publik begitu lalu kemudian mengeluarkan ini.
Ini kan pertanyaannya.
Kita akan mulai nanti Agustus.
Kalau kemarau saja berarti sampai bulan November.
Nanti Desember hujan lupa lagi gitu.
Sekarang yang harus dilakukan adalah kapan genap ganjil ini akan diperluas.
Apakah akan ditambah durasi waktunya atau tidak.
Tapi kalaupun diterapkan Anda setuju tidak sih, Pak Yayat?
Secara prinsip saya setuju.
Karena ini bentuk bagaimana mendorong pengalihan orang untuk pindah ke angkutan umum.
Itu bagian dari skenario.
Jadi ibaratnya struktur yang membangun kultur.
Kita dipaksa untuk.
Nah, kedua kalau di push untuk keanggotaan umum.
Bagaimana menambah jumlah armadanya?
Bagaimana meningkatkan kualitas pelayanannya.
Bagaimana tarifnya lebih murah.
Sehingga orang mau berpindah.
Semua berpindah.
Ini memang harus ada skenario skenario yang betul betul rinci, detail.
Ketika dilakukan pembatasan, orang punya opsi pilihan yang lebih bagus.
Ya, baik Mas, saya masih ingat minggu lalu kita diskusikan soal kualitas udara di ibu kota ya.
Kemudian hari ini kita sudah tahu ada instruksi gubernur untuk mengurangi kendaraan pribadi.
Dengan berbagai poin tadi yang sudah kita bacakan.
Untuk mengurangi polusi di ibu kota.
Tanggapan Anda bagaimana terkait dengan ingub tersebut?
Saya sih ini apresiasi ya dia mengeluarkan instruksi gubernur tersebut.
Cuma tinggal implementasinya saja seperti apa gitu ya.
Kemudian sebenarnya bisa saja yang apa tadi yang ganjil genap itu berdasarkan pada kualitas udara di daerah yang tersebut gitu ya.
Misalnya kalau misalnya di Jagakarsa kualitas udaranya buruk, ya udah yang di sana yang dikontrol gitu ya.
Yang lainnya yang masih hijau mungkin masih ya boleh lah gitu ya.
Dan jadinya sekarang dia harus mengeluarkan kondisi udara lebih cepat lagi gitu ya.
Nggak bisa misalnya seperti sekarang, kondisi udaranya sekarang dikasih tahunya ini kondisi udara ini sampai besok gitu ya.
Padahal besok kan beda lagi gitu ya.
Harusnya dia kan udah punya juga punya prediksi gitu ya, besok akan terus dari curah hujan, dari apa, dari ini ya, dari angin segala macam, besok itu bakal bagus atau enggak.
Jadi dia bisa prediksi bahwa ini ganjil genap akan lebih lama lagi gitu ya.
Karena dan daerahnya di mana.
Saja gitu ya, karena udaranya buruk gitu ya.
Kalau kita mau mendapat udara yang bersih, ya udah kita harus taati ganjil genap karena udaranya buruk gitu ya.
Yang dari sisi itunya.
Ya, baik Mas Sawung, tapi Anda sebagai pihak yang kemudian punya concern dengan lingkungan, dengan
Kalaupun nanti kebijakan ini diambil begitu untuk paling tidak ganjil genap, pengurangan kendaraan pribadi dan lain sebagainya.
Itu betul-betul efektif untuk membuat udara di ibu kota paling tidak ada di level yang lebih baik lagi, tidak kemudian seperti hari ini tidak sehat begitu?
Atau ada kebijakan yang seharusnya sebagai pemerintah bisa mengambil regulasi yang lebih tepat lagi untuk secara maksimal membuat udara di ibu kota lebih baik?
Tapi dijawabkan nanti Mas Sawung dan juga Pak Yaya.
Nanti saya akan tanyakan juga.
kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News, kita masih mendiskusikan soal langkah-langkah yang diambil oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengurangi polusi di ibu kota. Apakah itu sudah tepat atau belum? Saya kembali ke Mas Sawung kalau begitu. Halo Mas Sawung. Ya, halo. Ya. Baik, Mas Sawung, dari beberapa poin ini
Gara-gara standar baku mutu emisi gitu ya. Iya. Dan ambiennya gitu ya. Ambiennya terlalu 20 tahun lalu, Mas, jadi terlalu apa ya, out to date gitu ya. Ketinggalan gitu ya. Harusnya ikut yang standar yang lebih baru gitu ya. Nah, itu tapi itu mungkin bukan cuma Pak Anies ya, itu ada juga peran pemerintah Ya, ada peran pemerintah pusat. Pemerintah pusat ya. Itu juga belum. Ya, kalau dari Ingub beberapa poin yang mungkin Anda juga sudah pelajari, dari hal-hal itu apakah sudah bisa paling tidak membantu mengurangi polusi di ibu kota?
Yang darurat mungkin bisa gitu ya.
Yang tadi seperti ganjil genap bisa darurat.
Cuma jangka panjangnya kan memang harus ini ya, harus dilakukan ya.
Kemudian juga emisi kendaraan.
Itu memang termasuk sebenarnya penyediaan bahan bakarnya.
Nggak bisa juga kendaraannya Euro 4 tapi
Euro 1 atau non standar bahkan gitu ya beredar di Jakarta gitu, nggak bisa juga gitu sebenarnya. Oke. Yang jangka panjang itu harusnya apa yang bisa diambil, Mas Awung?
Ya, jangka panjangnya semua yang tadi itu diimplementasikan di jangka panjang ya, melalui yang lebih ketat lagi perdanya gitu ya.
Bahwa misalnya nggak boleh ada bahan bakar di Jakarta yang standarnya di bawah Euro 4 gitu.
Bahan bakarnya ya, kendaraannya kan sudah nih keluar nih ya.
Kendaraannya harus di atas Euro 4 dan 10 tahun dia harus dipensiunkan.
Tapi kalau bahan bakarnya belum gitu ya, itu juga mestinya dikeluarkan juga gitu.
Oke, baik Mas Awung, sedikit kita bahas soal kualitas udara di ibu kota.
Dari data yang dimiliki oleh Walhi misalnya, memang dari tahun per tahun itu semakin buruk atau bagaimana?
Sebenarnya semakin buruk ya, kecuali pada saat ini ya, hujannya agak basah gitu ya.
Pasti itu akan lebih baik karena memang lebih banyak tersapu.
Atau jangan-jangan karena hanya ini lagi musim kemarau saja?
Tidak juga ya, rata-ratanya tiap tahun.
Memang lebih buruk gitu ya.
Di musim-musim yang kemarau memang lebih buruk biasanya.
Dan sebenarnya agak berbeda juga, parameternya beda-beda ya.
Kalau dulu misalnya yang sangat berbahaya tuh timbal gitu ya.
Timbalnya sekarang udah nggak ada.
Karena memang timbalnya sudah nggak ada di dalam bahan bakar kita.
Jadi pencemaran timbal nggak ada.
Kemudian sempat SOX dan NOX tinggi.
Tapi kemudian kan si bahan bakar bus itu kan sempat ganti ke gas ya.
Itu juga sempat turun ya beberapa.
Meter turun gitu.
Tapi sekarang kan nggak naik lagi semua gitu ya. 2010, 2011.

Karena ada bus-bus yang masuk berbahan bakar gas.
Dan standar euronya yang gas itu lebih tinggi Euro.
Oke, baik, saya ke Pak Yayat lagi.
Pak Yaya tadi Mas Sawung katakan kalau untuk kebijakan dalam kondisi darurat ya oke lah.
Tapi jangka panjang mungkin belum tentu.
Kalau menurut Anda apakah sama dengan demikian?
memang ini adalah untuk keadaan darurat
Tapi kalau untuk kita bicara jangka panjang.
Sebagai sebuah ibu kota.
Langkah langkah ini apakah sudah tepat?
Atau seharusnya ada langkah yang lain yang diambil oleh pemerintah provinsi?
Enggak, ini sebetulnya sudah bagian dari skenario rencana tata ruangnya juga.
Pertama tadi katakan RTH, RTH kita sulit ngejar.
30 itu sulit Jakarta.
Aja udah kempang-kempis.
Ini pekerjaan paling berat.
Kalau kita ingat bahwa angkutan umum Jakarta itu memang harusnya berbasis rel dan listrik.
Kita sudah ada komputer lain.
Sudah ada LRT sebentar lagi, MRT.
Nah, kalau bis listrik kita masuk, berarti otomatis semua angkutan umum Jakarta itu untuk backbone-nya, tulang punggungnya itu.
Itu sudah berbasis listrik semuanya.
Feedernya bagaimana kita menggunakan gas.
Dulu kita banyak sampai bajai aja menggunakan gas.
Tapi ternyata sistem distribusi SPBG-nya itu terbatas.
Karena ternyata dalam struktur ruang kita juga jaringan gasnya nggak ada.
Jadi ada kegagalan dalam konteks antara rencana dengan daya dukung utilitas perkotaannya sendiri.
Sehingga akhirnya wah ngantrinya lama.
Jadi kalaupun kita mau menuju ke menggunakan mobil listrik seperti nanti juga akan ditandatangani oleh presiden mungkin ya perpresnya begitu.
Kita harus ready juga dengan utility-nya ya.
Infrastrukturnya juga harus mendukung.
Kemudian misalnya pengisian.
Hari ini itu belum siap sebenarnya.
Nah, sekarang kan semua nunggu surat.
Jadi kalau sudah surat itu harus ada langkah langkah konkret.
Jadi skenario pertama jangka pendek sekarang.
Apa yang bisa dilakukan?
Angkutan umum yang memang sudah sangat tua.
Nanti ujungnya itu misalnya ya.
Suatu saat pembatasan kendaraan pribadi.
Tahun berapa nih?
Otomatis juga harus dikaji kan.
Semua orang pengen punya mobil.
Cuman kemampuan membeli mobil yang baru mungkin tidak.
Itu kelamaan tidak sih sebetulnya Pak Yayat?
kalau kita kemudian pembatasan kendaraan pribadi tahun dua ribu dua puluh
Nah, itu skenario yang jangka panjang.
Mungkin pertama dengan perluasan genap ganjil.
Penambahan jam waktunya.
Kemudian tindak lanjutnya.
Adalah misalnya dengan cara.
Upaya-upaya untuk membuat stikerisasi.
Kemudian nanti naikin parkir.
Jadi pengendaliannya udah.
Yang kendaraan pribadi ketat banget.
Nah, ujung-ujungnya suatu saat.
Anda yang di atas 10 tahun.
Tidak boleh masuk.
Nah, tapi untuk sampai ke sana.
Baik genap ganjil, perluasan maupun penambahan jam waktu, ERP.
Harus ada kajian dalam konteks untuk ekonominya.
Terdampak ya kan.
Karena terus terang saja.
Kalau kita nanti melakukan pembatasan pembatasan.
Pemerintah juga harus bekerja untuk mencari alternatif penggantinya.
Kalau saya sudah dilarang-larang.
Apakah ada yang lebih baik?
Selain kendaraan pribadi saya.
Apakah angkutan umumnya lebih bagus?
Tarif yang lebih murah dan lebih cepat.
Nah, itu kan menarik.
Jadi kota-kota yang maju.
Itu ketika akan melakukan upaya peremajaan angkutan umumnya.
Atau perubahan fundamental dari struktur layanan perkotaannya.
Itu sudah ada backupnya.
Nah, jadi jangan sampai ketika semua rencana ini dibuat.
Lihat di dalam rencana kerja pemerintahnya.
Ini di dalam jangka panjang ada.
Kalau tidak ada kan kelepotan juga.
Otomatis sekali lagi Ingub ini sifatnya darurat.
Harus ada kejelasan termin dari sisi waktunya.
Itu belum.
karena kita juga belum tahu sih apa yang kemudian dikatakan oleh pemprov dki jakarta
Sampai hari ini kita belum dengar ya.
soal termin waktunya
Sudah ada kemarin waktunya.
Jangan kebanyakan rapat.
Artinya coba usahakan.
Kita kan sudah banyak kajiannya.
Sudah banyak rencananya.
Sudah ada ini.
Kan pihak Pemprov tidak kerja sendiri.
Pihak kepolisian juga harus di backup.
Dishubnya juga harus memasang rambu.
Tapi kalau menurut saya yang paling mendasar dalam waktu pendek ini.
Adalah satu untuk peningkatan pelayanan angkutan umum.
Sambil dilakukan upaya pembatasan kendaraan.
Misalnya tadi dengan genap ganjil.
Nanti ada ERP.
Ada parkir yang mahal.
Kemudian juga ditambah dengan tambahan misalnya wajib emisi.
Nanti yang paling akhir itu sebetulnya adalah usia kendaraan.
Itu paling akhir.
Ketika semua instrumen ini sudah mulai.
Jadi orang menyadari bahwa.
Saya tidak dibatasi untuk membeli mobil.
Di dalam pengendaliannya.
Membawa kendaraan itu.
Anda dikenai dengan syarat-syarat.
Nah, itu menarik.
Karena pertanyaan apa?
Pak, ini semua apa?
Kota ini sudah ada stigma sakit.
Polusinya terlalu tinggi.
Kalau polusinya terlalu tinggi.
Terus terang ini menjadi ancaman.
Jadi orang harus diingatkan.
Bahwa persoalannya bukan karena ada Asian Games.
Bukan karena ada persoalan yang lain-lain.
Gubernur harus berani mengatakan.
Dalam kondisi kota sedang sakit.
Dengan polusi yang tinggi.
Harus ada instrumen kebijakan.
Yang bisa membangun kesadaran.
Bahwa ini tanggung jawab bersama.
Tidak bisa hanya semuanya.
Belum berbahaya nih.
Saya belum sakit nih kan. Ya.
Itu kan persoalan besar.
Atau misalnya dia komplain.
Orang itu komplain ketika usahanya rugi.
Nah, di sinilah pemerintah atau estimasi.
Wilayah mana yang terkena?
Tadi misalnya Mas Dwi mengatakan.
Kalau dengan sistem digitalisasi informasi.
Wilayah yang masih tinggi itu.
Itu harusnya bisa diperlakukan panjang.
Persoalannya bukan di situ saja.
Struktur dan pola ruang kita.
Ini membentuk konsentrik.
Semuanya memusat ke tengah.
Dan sistem jaringan kita setengah loop line.
Jadi betul-betul.
Memusat ke Jakarta Pusat.
Otomatis dengan lingkar jalan yang seperti itu.
Dan semuanya apa-apa di Jakarta.
Ya ke situ semua lah.
Bayangkan saja dalam satu hari di Jakarta itu.
Ada 22 sampai 23 juta perjalanan.
Jabodetabek 48 juta.
Mobil di Jakarta 18 juta.
Dengan kendaraan roda duanya.
Jadi ada persoalan struktur ruang.
Struktur kepemilikan kendaraan.
Itulah yang membuat persoalannya jadi parah.
Nah, jadi pertanyaannya.
Bagaimana dengan struktur kota yang seperti ini?
Dirubah dari kendaraan pribadi.
Menggunakan public transport.
Yang menggunakan energi listrik.
Gas atau dengan mesin oktan yang tinggi.
Itu menjadi dasar.
Jadi bukan sekedar membuat surat.
Tapi harus ada aksinya.
Kalau tidak hanya kita rapat.
Ragu-ragu dalam mengambil keputusan berat.
Karena risikonya ini adalah risiko ekonomi.
Orang Jakarta itu.
Kalau kepentingannya sudah terganggu.
Tapi kalau masalah lingkungan mau rusak mau apa.
Belum begitu sensi.
Karena bukan kepentingan pribadi sebetulnya.
Dan itu memang harus diambil langkah cepatnya.
Oleh pemerintah provinsi daerah.
Pak ya, kita harus break terlebih dahulu. Saya juga akan tanyakan ke Mas Sawung.
Soal dalam kualitas udara Jakarta yang buruk hari ini.
Disebut-sebut tidak sehat.
Bagian mana kemudian?
Atau partikel apa?
Kan tentu ada indikatornya ya.
Dan juga menyumbang sumbangsi paling besar.
Untuk buruknya kualitas ibu kota.
Tapi kita harus break.
kita berlalu kami akan segera kembali
Baik, Anda kembali di Prime News.
kita sudah masuk segmen yang terakhir
Saya mau ke Mas Sawung kalau begitu.
Yang kemudian kita tahu bahwa udaranya tidak sehat.
Apa yang paling membahayakan sebetulnya?
Tentu kita bicara juga dampaknya terhadap kesehatan kita.
Begitu Pak Yayat.
Karena ini kan yang kita hirup sehari-hari.
Sambil kemudian kita bisa agar publik juga semakin menumbuhkan awareness.
Terhadap polusi kita hari ini.
Apa yang paling bahaya sebetulnya?
Kalau sekarang PM yang pengetahuan kesehatan terbaru ya.
Ukuran partikel yang 2,5 mikron.
Kecil banget ya. Lebih
Lebih tipis dari rambut sebenarnya ya.
Rambut di belah tujuh aja lebih tipis.
Nah, itu yang paling berbahaya.
Dia bisa masuk ke paru-paru.
Kemudian masuk ke dalam darah.
Dan sepertinya bisa selain kanker paru.
Dia bisa mengakibatkan pada penyakit kardiovaskular.
Itu sumbernya dari mana itu, Mas Sawung?
Bisa dari kendaraan.
Kemudian bisa emisi kendaraan ya.
Bisa dari.
Industri ataupun pembangkit yang menggunakan bahan bakar batubara ataupun gas.
Juga ada juga lebih kecil tapi lebih besar dari yang berbahan bakar fosil.
Itu yang kemudian harusnya masyarakat DKI Jakarta mungkin lebih aware soal itu ya, Mas Awung.
Lebih aware juga soal itu.
Dan juga apa yang kemudian menjadi concern dari Walhi yang kemudian dituntut kepada pemerintah.
Baik Pemprov dan juga pemerintah pusat kan kemarin juga sempat mengajukan itu.
Gugatan apa kemudian yang menjadi poin-poin tuntutan utamanya?
Jadi kita pengen standar emisi yang baik di udara ambien gitu secara umum ataupun emisi dari si sumbernya lebih ketat dan memasukkan beberapa parameter baru yang dulu tidak ada gitu ya.
Tahun lalu tidak ada dan lebih diperketat lagi gitu ya.
Walaupun ada ya mungkin ada yang sudah ada gitu ya, emisi sumber terbuka.
Cuma diperketat gitu ya.
Jangan standarnya WHO.
10 gitu, di kita masih 30 gitu ya.
Jadi kan jauh gitu bedanya.
Dan instruksi Gubernur DKI Jakarta ini sebetulnya belum cukup ya kalau menurut dari Walhi ya?
Ke sananya belum ya.
Mungkin Pak Gubernur tidak berani melangkahi pusat ya.
Sebenarnya kan bisa saja kalau kondisi Jakartanya terlalu buruk ya, mau nggak mau misalnya dia memperketat standarnya dia karena beda dengan daerah lain, dia harus memperketat gitu misalnya.
Tapi ya dia tidak mungkin tidak berani melangkahi pemerintah pusat ya, padahal itu memungkinkan dilakukan gitu.
Saya ke Pak Yayat kalau begitu.
Kalau kemudian emisi menjadi faktor utama polusi di ibu kota, rasanya warga Jakarta paling suka sekali pakai kendaraan pribadi.
Artinya ini menjadi sulit dong Pak ke depan untuk kalaupun kebijakan ini kita berharap bisa sangat maksimal untuk diterapkan.
Kalau darurat kenapa harus takut?
Ini demi kepentingan bersama bahwa kita kota sedang sakit.
Dia menjadi sebuah instrumen kebijakan untuk memaksa orang berubah.
Tapi sambil bekerja pemerintah itu mempersiapkan. Ketika saya melarang, saya mengasih pilihan. Ini loh ada yang lebih baik.
Saya masa kita malu sama angkutan online yang berani mempromosikan Anda tinggalkan mobil Anda di rumah, Anda keluarin duit lebih murah dari kita.
Nah, pemerintah juga harus berpikir seperti itu.
Bahwa angkutan yang kami sediakan itu lebih murah daripada kendaraan pribadi Anda.
Nah, terus kedua.
Perbanyak aja sudah pedestriannya.
Jadi ruang pejalan kaki makin banyak, kanopi yang bagus.
Jadi orang punya pikiran bahwa jalan kaki lebih sehat dibandingkan bawa kendaraan.
Artinya si pengendara tahu bahwa saya bawa kendaraan itu pertama satu, karena jalannya makin kecil, makin macet.
Kedua, ada instrumen lain, ada ERP.
Ya kan, saya harus berbayar lagi.
Kemudian tarif parkirnya lebih mahal lagi.
Kemudian kena lagi pembatasan dengan genap ganjil.
Kena lagi dengan harus emisi.
Nah, jadi pengenaan itu sebetulnya bukan melarang orang, tapi mengingatkan ada makna besar di dalamnya.
Apa itu? Mari kita menjaga kualitas agar persoalan kesehatan ini menjadi sebuah tanggung jawab bersama.
Karena bukan apa-apa.
Bagaimana kita mendorong kota yang sudah maju ini tahu-tahu terpuruk dengan persoalan lingkungan.
Tourism tidak mau datang, investasi agak mikir-mikir kemari.
Nah, baru yang paling terakhir.
Jangan sampai kondisi darurat ketika mengatakan.
Setiap orang bertanggung jawab pada dirinya masing-masing.
Apa itu, Pak? Bawa masker sendiri-sendiri.
Itu kan sudah parah.
Apa makna arti kita membuat pedestrian begitu lebar di mana-mana?
Kalau orang tidak mau melakukan perjalanan.
Jadi PR kita, langkah saran saya pertama.
Segera lakukan tindakan untuk mempercepat proses itu.
Jangan rapat-rapat lagi ya.
Pokoknya jangan ada andilau lah antara dilema dan kegalauan.
Langsung saja lakukan tindakannya.
Terakhir ke Mas Sawung.
Mas Saung, apa harapan Anda ke depan?
Demi ibu kota kemudian udara kita yang lebih baik lagi.
Harapan saya sebenarnya gugatan teman-teman itu dikabulkan.
Gitu ya. Beberapa gugatan kami dikabulkan dan udara Jakarta lebih baik.
Karena kan saya juga sebenarnya nggak mau tinggal di Jakarta.
Saya kemarin jalan-jalan keluar kota.
Begitu balik ke Jakarta, aduh.
Saya nggak mau itu terjadi lagi.
Gitu ya, berulang lagi gitu.
Oke lah, tahun ini mungkin kita sudah terlanjur.
Gitu ya. Tahun depan jangan sampai terjadi lagi.
Gitu ya. Kita nggak pernah lihat apa, kita lihat udaranya abu-abu terus gitu.
Dan kalau tidak salah juga diperlukan nih.
Kita paling tidak punya apa?
Indeks kualitas udara itu apa?
Agar kita bisa melihat ditambahkan ya.
Bisa lihat di kondisi udara kita bagaimana sih gitu ya.
Terima kasih banyak Mas Dwi Sawung dari Walhi.
Sudah berbagi bersama kami di Prime News.
Malam hari ini, Pak ya. Tentu kita akan tunggu bagaimana.
Langkah-langkah Pemprov yang
Saya tambahin sedikit saja.
Pak Anies nggak perlu ragu karena ada ruang diskresi namanya.
Ketika ada harus mengacu kepada pusat, pusat belum membuat ketentuan.
Tapi kalau kondisi sudah parah di Jakarta.
Diskresi dilindungi oleh Undang-Undang Administrasi Pemerintahan 2004.
Itu bisa menjadi langkah awal.
Baik, dan tugas kita semua untuk mengawal bagaimana kemudian Ingub ini bisa maksimal.
dan kalaupun memang belum bisa
Kalaupun memang belum bisa berdampak.
Tentu perlu kita koreksi lagi apa yang perlu ditambahkan.
Terima kasih banyak Pak Yayat Supriyatna.
Pengamat tata kota dari Universitas Trisakti.
Dan kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain.
Tetaplah bersama kami.